Piala Dunia 2018 telah memasuki babak delapan besar.
Tinggal 8 negara yang akan berlaga untuk menentukan siapa.
Yang akan masuk ke babak selanjutnya, babak perempat final.
Tim nasional Uruguay, Perancis, Brazil, Belgia, Rusia, Kroasia, Swedia, dan Inggris.
Telah memastikan diri akan berlaga pada babak perdelapan final Piala Dunia 2018.
Yang akan dimulai Jumat 6 Juli ini.
Untuk menambah keseruan menonton babak final kejuaraan bola seluruh dunia ini,
Transmedia, induk CNN Indonesia yang menjadi penyiar resmi Piala Dunia 2018 di Indonesia. Ya, kita ulang sekali lagi, tapi kita dari opening act ya.
Menggelar acara nonton bareng di lapangan Sunburst BSD City, Tangerang Selatan.
Pada nobar gratis di lapangan berukuran 20 hektar ini,
Pengunjung dapat menikmati jalannya pertandingan pada layar LED raksasa.
dengan ukuran 340 meter persegi.
Para pengunjung akan dihibur oleh berbagai artis ternama Indonesia.
Yang akan beraksi di area panggung bagian utama.
Seperti The Massive, Rosa, Via Valen, dan lainnya.
Para pengunjung nobar Transmedia juga dapat mencoba berbagai aktivitas permainan sejak sore hari.
Karena di acara ini setiap penonton yang ada bisa mengikuti semua kegiatan di sini.
Aktivitas games di sini dengan mendapat hadiah.
Ya, dengan layarnya sendiri luas kurang lebih 300, hampir 340 meter persegi. Ya, 14,5 kali 2.

Jadi mungkin ini bisa dikatakan nobar terbesar dengan menggunakan layar terbesar di Indonesia.
Salah satu aktivitas menarik yang dapat dilakukan pengunjung adalah Dead Goal Competition.
Yaitu pertandingan bola 5 lawan 5 tanpa penjaga gawang.
Tiap tim akan kekurangan satu pemain, setiap tim lawan berhasil memasukkan bola ke gawangnya.
Kompetisi ini memperebutkan hadiah total 50 juta rupiah.
Seru aja pengen bareng-bareng, pengen ngeliat ini pertandingan sepak bola.
Ya seru aja biar menghibur diri juga.
Acara nonton bareng ini berlangsung mulai dari pukul 6 sore hingga pukul 12 malam setiap harinya.
Sampai final Piala Dunia pada tanggal 15 Juli 2018.
Gatot Trihardianto, Tangerang Selatan.